Selamat ulang tahun ya. I love you.
Sayang, kamu benar-benar tahu gimana caranya untuk membahagiakan suami.
Kenapa nggak masuk ke dalam?
Oh enggak, tadi.
Tadi Mbak Neneng bilang.
Bu Dewi lagi sholat sama Abi.
Jadi kebetulan saya udah sholat di rumah sakit.
Jadi saya tunggu di luar aja.
Ya, kan Bu Dewi bilang.
Kalau Bu Dewi lagi gak enak badan.
Baik banget justru.
Karena sebenarnya Om Dokter pengen ngajakin Bu Dewi sama Abi makan siang.
Makan siang bareng.
Karena hari ini ulang tahun Om Dokter.
Ya ampun, selamat ya, happy birthday. Happy birthday.
Gatal.
Kelamaan.
Happy birthday.
Oh, iya. Aduh, ini mah mendedai banget ini mah Pak Dokter. Mendedai.
Maaf ya, Dok. Neneng.
Happy birthday, Om Dokter. Semoga panjang umur dan makin sayang sama Abi.
Amin. Terima kasih ya, Bi. Makasih ya. Selamat ulang tahun, Dok. Terima kasih. Semoga.
Semua kebaikan dokter untuk kita dibalas berkali lipat oleh Allah. Baju. Ya, ganti baju.
Mas Fahri pasti bakalan terharu ngeliat usaha aku untuk merayakan ulang tahun.
Ini semua demi kamu, Mas. Kamu pasti akan jatuh cinta lagi sama seperti yang dulu.
Selamat ulang tahun ya. I love you. Sayang, kamu benar-benar tahu gimana caranya untuk
Kalau gitu sekarang kamu make a wish ya. Oke.
Wish aku sayang, kamu jangan pernah khianatin cinta aku karena aku terlalu mencintai kamu.

Terlalu luas tak.
Dua, tiga.
Waktu.
Dengarkan jiwaku.
Berkata-kata.
papanya kurang geser dikit dong ke anaknya
Hatiku. Kau dan
Oke, ya. Kasih ya. Iya, sama.
Kamu di mana sih?
Tante udah nungguin kamu lama banget.
Tante, aku tuh lagi sakit, Tante.
Aku lagi flu, batuk, pilek.
Aduh, semuanya deh, Tante.
Ya harusnya kamu kasih kabar dong.
Jadi kan tante gak perlu nungguin lama-lama.
Kalau emang sakit ya tante juga mau bilang apa.
Kamu istirahat aja, ya.
Lain waktu kita janjian lagi.
Makasih banget ya, Tante.
Sekali lagi aku minta maaf ya.
Udah dulu ya Tante, aku harus ke rumah sakit.
Kalau kayak gini caranya kan aku bisa telat ke rumahnya Mas Fari.
Keburu Mas Fahrinya udah pulang lagi dari rumah sakit.
Sebenarnya sih kesel banget.
Tapi kan aku nggak mungkin nunjukin sama Reva.
Jadi buang-buang waktu.
mau gabung sampe aja
mereka udah kesokan
aku tuh gra

Ya, enak banget ya? Enak. Kita mesti beliin kado buat Om Dokter. Om Dokter pengen apa ya?
eh enggak enggak enggak enggak enggak enggak enggak enggak enggak
Jangan, jangan, jangan.
Kalian berdua mau nemenin saya untuk hari ulang tahun saya ini udah cukup istimewa.
Kehadiran kalian berdua dalam hidup saya ini itu.
Itu ada kado yang paling istimewa.
Permohonanku di hari istimewaku ini pada Allah.
Kamu dan Abi adalah jawaban dari semua doaku, Dewi.
Yang ulang tahun belum cobain kuenya. Iya.
Dong, belum. Oh.
Mau disuapin?
perempuan munafik kamu
Perempuan.
anak saya udah terkubur
Jadi dia nggak usah menyaksikan pengkhianatan dari.
Dari istri yang begitu dia cintai.
Yang selalu dia bela.
Dasar gak tahu diri kamu.
Kamu istri durhaka.